Sebuah tabung freon yang tengah dibawa seorang pengendara sepeda motor tiba-tiba meledak Selasa siang.
Akibatnya, kaki sang pengendara motor mengalami patah.
Proses pertolongan pun berlangsung dramatis karena korban terus berteriak kesakitan.
Afid terus berteriak kesakitan saat petugas dari PMI Surabaya berusaha menolongnya.
Pria warga Tubanan, Surabaya ini tergeletak tak berdaya dengan kaki patah di tengah jalan raya Pacuan Kuda.
Akibat tabung freon yang dibawa di atas motornya meledak.
Kejadian Selasa siang ini berawal saat korban membawa tabung gas freon dengan posisi diapit oleh kedua kaki di atas motornya.
Saat di lokasi kejadian, tiba-tiba tabung freon yang dibawa langsung meledak hingga korban terpental jatuh dari motornya.
Diduga tabung freon yang dibawa korban bocor sehingga meledak.
Dia di belakangnya persis.
Taruh freon di apa itu dijapit gini, terkena gini ya, sampai sini baru dia ke kanan.
Cuma gitu aja kok.
Itu langsung meledak apa gimana, Mas?
Langsung meledak.
Setelah mendapatkan pertolongan pertama, korban langsung dievakuasi ke Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Guna mendapatkan perawatan intensif.
Sementara tabung freon dan motor korban diamankan ke Polsek Sawahan, Surabaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.